Agendanya apa saja, Pak?
Yang dibahas apa aja, Pak?
Oke. Selain pembubaran, Pak, bocorin dong, Pak, bocorin.
Ada soal koalisi nggak, Pak?
Penambahan koalisi gimana, Pak? Penambahan koalisi.
Sampai saat ini.
Kita belum berbicara.
Mengenai penambahan koalisi.
KIK masih solid nggak, Pak?
Nanti dibahas nggak, Pak?
Kita belum pernah berkumpul.
Berbicara mengenai koalisi.
Atau penambahan koalisi.
Wong namanya belum dibahas.
Jadi saya tidak.
kalau seksber pak
Sekber, Pak, katanya.
Mau ada sekretariat bersama.
Akan dibahas juga dalam sini. Pak Jokowi. Pak, tapi dengan pembubaran ini apa koalisi tetap solid, Pak? Apanya?
Lebih solid dari yang sebelumnya.
Pak, kalau acara ini pembubaran aja Pak nanti. Bersama ke depannya Pak. Pak, kalau ini acara pembubaran apa aja Pak?
Rangkaian acaranya Pak ngapain aja nanti Pak, jelasin dong Pak. Harus dibubarkan. TKN harus.
Bubarkan. Ya karena pemilu.
Sudah selesai. Pak, komentar pertemuan Bu Mega dengan Pak Prabowo.
Pak Prabowo. Tanggapannya, Pak?
Sahabat baik, berhubungan.
Baik sejak lama.
Kalau Pak Prabowo ketemu
Ibu Megawati.
Biasa, ya kan? Pak Surya Paloh ketemu Pak Anies ya biasa, apa sih? Biasa. Tidak ada keretakan antara PDIP dan Nasdem.
Sudah saya sampaikan.
Koalisi baik-baik saja, Solid-solid saja, solid. Berarti ke depannya jalan jalan bersama ya, Pak?
Banget. Pak, penegasan terakhir sebenarnya pemerintah.

KIK ya. KIK tidak dibubarkan ya. Yang dibubarkan Yang dibubarkan hanya TKN. TKN. Bukan KIK.
Koalisi. TKN. TKN Pak ya, berarti kayaknya masih
TKN dibubarin Kak Ika.
Pak KIK.
Koalisi Plus. Koalisi Plus.
Belum ketemu komplit saja. Tapi.

Kita belum berbicara mengenai itu.
Penambahan anggota koalisi baru, KIK membutuhkan nggak sih adanya penambah?
Karena belum ketemu.
Sekarang sudah cukup belum? Nah, kekuatan sekarang.
Koalisi. Pak, kabinet kapan diumumkan, Pak? Kabinet. Ketemu aja belum. Bukan. Soal Gibran Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Terima kasih, Pak. Nanti makan apa aja, Pak? Terima kasih.
Pak Gibran sama Kaesang masuk bursa wali kota Solo, Pak.
Gibran sama Kaesang masuk bursa wali kota Solo, Pak.
Masuk survei, termasuk yang populer untuk jadi wali kota Solo.
Ya saya senang aja.
Mereka ini anak-anak mandiri gitu loh.
Mau bisnis ya silahkan, mau jualan pisang silahkan.
Mau jual martabak silahkan, saya nggak pernah melarang.
Tapi akan mendorong ke arah sana nggak, Pak?
Juga silakan, nggak tahu saya.
Tanyakan aja ke anaknya langsung.
Akan mendukung apa nanti, Pak?
Kalau misalnya nanti akan ada ke sana, akan mendukung nggak Pak Jokowi?
Orang tua itu bisanya hanya itu.
Kalau sudah diputuskan oleh anak-anak ya.
Jual martabak saya dukung.
Kasih, Pak.